Lagi-lagi, seorang selebgram ditangkap atas kasus jaringan narkoba internasional Freddy Pratama.
Kali ini seorang selebgram asal Makassar, Nur Utami, yang ditangkap Bareskrim pada Sabtu 16 September lalu.
Wakil Direktur Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri Kombes Jayadi mengatakan,
Nur Utami merupakan istri dari Saru yang merupakan kaki tangan Freddy Pratama di wilayah Sulawesi Selatan.
Nur Utami disebut bertugas menampung hasil penjualan narkoba yang dilakukan suaminya dan dibelanjakan menjadi mobil dan aset lainnya.
Dalam penanganan kasus ini, Bareskrim Polri telah menyita beberapa aset yang berupa barang bermerek dan beberapa kendaraan mewah lainnya hingga 7 miliar rupiah.
Bareskrim juga tengah menelusuri aset-aset yang berbentuk tanah.
Terhitung kemarin, hari Sabtu, penyidik dari Bareskrim telah menetapkan satu orang tersangka lagi atas nama NU.
Yang mana NU ini adalah istri dari S.
S merupakan jaringan Fredy Pratama yang berada di wilayah Sulawesi Selatan.
Sebelumnya, Ratu Narkoba yang juga selebgram asal Palembang.

Ditangkap Kepolisian Daerah Lampung pada 26 Agustus lalu.
Peran Adelia sendiri adalah diduga terlibat dalam pencucian uang haram jaringan narkoba.
Dari penyelidikan, 4 rumah, 1 minimarket, dan 13 unit kendaraan roda 4 atas nama Adelia.
Diduga berasal dari uang hasil transaksi narkoba yang dilakoni sang suami berinisial K.
Yang merupakan jaringan Freddy Pratama.
Selasa 12 September,
Badan Reserse Kriminal Polri mengungkap sindikat kartel narkoba.
Dan tindak pidana pencucian uang jaringan internasional dengan gembong bernama Freddy Pratama.
Dari kartel narkoba ini, polisi menangkap 39 orang dan mengumpulkan barang bukti sejak 2000.
Sebanyak 10,2 ton sabu, 116.346 ribu butir pil ekstasi, 13 unit kendaraan, 4 bangunan,
Dan sejumlah uang di dalam ratusan rekening.